Setelah Hizbut Tahrir Indonesia, pemerintah berencana membubarkan 5 organisasi kemasyarakatan lain di sejumlah daerah.
Ormas-ormas ini dinilai pemerintah bertentangan dengan ideologi Pancasila.
Hingga saat ini, Kementerian Dalam Negeri masih mengumpulkan bukti-bukti yang menguatkan dugaan penyimpangan ideologi kelima ormas tersebut.
Kemendagri atas laporan daerah ada ormas-ormas kecil.
Tapi ormas kecil ini cukup punya nama.
Hasil Kemendagri ya kita serahkan ke baik itu Bakin, Kejaksaan, Kepolisian, ke Kemenko, ke tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh adat, dan daerah.
Karena kami memutuskan ormas ini layak dibubarkan atau tidak harus punya bukti yang.